Yang terhormat para anggota Dewan, hadirin yang kami muliakan.
Marilah kita memasuki acara ketiga rapat paripurna Dewan hari ini, yaitu.
Pembicaraan tingkat 2 pengambilan keputusan atas rancangan undang-undang.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa berdasar ketentuan pasal 164 ayat 1 Peraturan DPR RI.
Nomor 1 Tahun 2020 tentang Tata Tertib yang menyatakan bahwa.
Pembicaraan tingkat satu atas pembahasan undang-undang dilakukan oleh komisi.
Gabungan Komisi, Badan Legislasi, Badan Anggaran dan Panitia Khusus.
Dengan pemerintah yang diwakili oleh menteri, dilanjutkan pada pembicaraan tingkat 2.
Untuk mengambil keputusan dalam rapat paripurna yang didahului oleh penyampaian laporan.
Laporan yang berisi proses pendapat mini fraksi, pendapat mini DPD.
Dan hasil pembicaraan tingkat 1, pernyataan persetujuan atau penolakan dari fraksi.
Diminta oleh pimpinan rapat paripurna DPR dan pendapat akhir Presiden.
Disampaikan oleh Menteri yang mewakili.
Berkenaan dengan hal tersebut, kami persilahkan kepada Ketua Badan Legislasi DPR RI.
Yang terhormat Saudara Dr. Supratman Andi Aktas SHMH untuk menyampaikan laporannya.
Perkenankan kami menyerahkan rancangan Undang-Undang.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Mendapatkan persetujuan rapat paripurna DPR RI yang terhormat ini. Sebelum mengakhiri laporan ini, izinkan kami menyampaikan terima kasih kepada semua anggota Badan Legislasi.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang.
Selanjutnya kami persilahkan kepada yang terhormat.
Untuk menyampaikan pendapat akhir mewakili Presiden.